Ari Susanti Rahayu meraih dua medali emas pada Asian Games 2018 dari cabang olahraga sport climbing.
Siapa sangka gadis berjuluk Spider Woman yang sangat sarat prestasi tersebut awalnya hanya sparring partner di pemusatan latihan para atlet inti sport climbing Indonesia.
Dan berikut ini kisah peraih medali Arya Susanti Rahayu.
Ari Susanti Rahayu.
Aris belum sekolah aja, ibu udah keluar negeri.
Saat pelatnas sudah dimulai, kurang lebih hampir 3 bulanan.
Saya masih di luar pelatnas, jadi saya masih berlatih sendiri dengan teman saya gitu kan.
Kemudian pelatih Pelatnas, Bang Hendra Basir, beliau menghubungi saya untuk menawarkan.
Riz, ini ada simulasi, cuman simulasi buat pelatnas saja karena kan atlet pelatnas ada yang mau World Cup ke Eropa.
Jadi salah satu biar ada pesaing gitu kan.
Akhirnya Aris datang dan di situ bersaing sama anak pelatnas.
Unggul lah dari pelatnas gitu kan.
Bersyukur banget, syukur alhamdulillah.
Aris dikasih kesempatan gitu kan masuk ke pelatnas, dengan di pelatnasnya Aris digembleng.
Bersama teman-teman oleh pelatih.
Tujuannya yaitu agar kita bisa.
Intinya mengibarkan bendera merah putih di kancah dunia gitu kan.
Udah hampir kurang 11 tahun.
Gelutin panjat tebing.
Jadi di situ mengasah terus teknik, power, semuanya diasah biar bisa menjadi yang terbaik.
Haris hampir sempat kalah kan di bawah sama tim Cina.
Alhamdulillahnya Aris bisa mengejar di titik terakhir.
Dan di situ bersyukur banget bisa masuk final.
Dan juga bersyukur banget teman saya satu tim.
Juga masuk final dan akhirnya kita All Indonesia Final itu.
Subhanallah, luar biasa banget.
Ibu udah keluar negeri gitu kan.
Itu buat ngebantu perekonomian keluarga.
Dari Aris masih umur 2 tahun aja ibu udah pergi ke luar negeri.
Dan Aris jarang berkumpul dengan keluarga.
Seringnya dari SD sampai SMP sama tante, sama kedua kakak Aris.
Dan sekarang Aris bisa bawa nama bangsa Indonesia.
Aris bisa sedikit mengangkat derajat orang tua.
Itu subhanallah banget, nggak nyangka banget gitu.
Allah ngasih kesempatan ini kepada keluarga Aris.
Ya mungkin dulu agak dipandang remeh dengan orang-orang.
Saya bersyukur banget sama Allah yang udah ngasih kesempatan ini.
nah ini dividing rods bukan
karena waktu arcang balik lagi
mi cikkane gue guackets juga kemana helen untuk staan aja deh
oh bahasanya seperti sebuah perang harusnya
atau disana juga terus ngemasin baju pang tiga puluh persen yang asis